Ngobrolnya nggak di dalam?
Nggak usah, Tante.
Enakan di luar.
Lagian juga Riva cuma sebentar kok.
Oh gitu, aduh maaf ya ngeganggu.
Yaudah selesaiin aja ngobrolnya biar tante bikinin minum ya.
Kalau mau nangis, nangis aja, Fak.
Kita sebagai manusia emang.
Buat ngeluarin semuanya.
Buat bikin hati jauh lebih tenang.
Beta datang ke sini toh.
Cuma mau memastikan saja.
Sudah batul-batul putus ka?
Dan itu bukan hanya berita.
Isapan jempol toh.
Ya, kalau boleh tahu saja toh.
Karena setahu beta itu.
Bukannya tidak ada masalah-masalah yang berat begitu kah?
Gue udah coba bertahan, Div.
Sebisa.
Dan sekuat gue.
Sakitnya apa sekali, kawan?
Sampe ale begini.
Kenyataan kalau Aldino masih ada di hatinya Riva.
Kalau Ripa sebenarnya gak jujur sama perasaannya buat gue.
Dan gue juga yakin.
Kalau dia cuma pura-pura.
Udah.
jadi gue rasa
dia bisa berubah
Aldino.
ya udah kaya itu

tapi kalau dia kurang

Keadaannya itu tidak batul.
Gue yakin pendapat gue bener, Div.
Buktinya dia gak akan pernah bisa lepas.
Soal kita kalau bantuin Arin itu sama aja kayak bantuin macan kejepit.
Itu dari Aldino kan?
Sampai membuat ale pikir Nona Riva itu belum bisa move on dari Aldino.
Kalau memang ale punya keputusan juga sudah fix putus sama Nona Riva.
Berarti beta sudah tidak ada penghalang lagi untuk maju toh?
Sekali lagi ya.
Beta juga mau mastiin.
Kalau ale ini sudah batul-batul putus dari Nona Riva toh.
Dan tidak akan pernah menyesal kalau beta.
Sebenarnya gue udah nyesel dari sekarang karena ambil keputusan ini.
Tapi gue juga gak mau nyakitin Riva terus.
Dan bikin dia jadi bohongin dirinya sendiri.
Eh, kawan, ale kenapa diam saja?
Nih, kasih makan dulu.
Ini beta bawa ini buat ale.
Beta tahu ale di kosan tidak ada.

Ini beta bawa buat ale.
Mau ngapain sih?
Lu kasar banget sih.
Denger ya, kehadiran lo gue gak pingin sama sekali di sini.
Jadi lu mending pergi.
Ya sekarang belum sih.
Tapi kan nggak tahu nanti ya.
Mau masuk dalam?
Boleh ngobrol sebentar?
Boleh, boleh, boleh.
Oh iya, lo gak kerja?
Jam segini bukannya masih waktu kerja?
Kayaknya gue dipecat sama Madam Pretty.
Madam Pretty gak ngizinin gue.
Jadi walaupun gue izin, Madam Pretty bakal pecat gue.
Madam Pretty sih yang ngomong kayak gitu.
Sorry ya, Pak.
Gue gak tau kalau lo dipecat.
Tapi kalau emang lo butuh teman buat nyari kerjaan baru.
Kasih tau gue ya.
Ntar kita cari bareng-bareng.
Oh iya, lo ke sini sama Farel?
Atau sendiri atau gimana?
Udah putus ya sama Farel.
Lo bukannya pacarannya.
Baru-baru aja ya?
Kok bisa putus?
Maksudnya kalau emang lo gak mau cerita sekarang gak apa-apa kok.
Ya, dia belum percaya sama gue.
Dia masih nganggap kalau gue itu belum move on dari Aldino.

Gue bukan sedih karena Farel sih.
Rifki selalu ada buat gue.
Hancur banget kayak gini.
Dia yang selalu dengerin gue curhat.
Dia yang selalu ngasih gue solusi.
Pokoknya yang selalu ada buat gue.
Ketika gue lagi butuh.
Tapi kerasa banget sekarang.
Sekarang beneran kehilangan dia.
Gue jadi ikutan nangis jadinya.
Jauh lebih sulit buat lo.
Ya, tapi kalau lo emang pengen cerita.
Cerita semuanya ke gue kok.
Gue bakal berusaha buat.
Makasih banyak ya.
Maaf, jadi cengeng.
Kangen Rifki ya?
Ngobrolnya nggak di dalam?
Gak usah, Tante.
Enakan di luar.
Lagian juga Riva cuma sebentar kok.
Oh gitu, aduh maaf ya ngeganggu.
Yaudah selesaiin aja ngobrolnya biar tante bikinin minum ya.
Kalau mau nangis, nangis aja, Pak.
Kita sebagai manusia emang.
Buat ngeluarin semuanya.
Buat bikin hati jauh lebih tenang.